Apa, Safira? Randy, aduh, kamu bunuh sekarang semua tawon-tawanan di sini.
Lagi udah sampai di situ. Cepet kamu keluar dari situ. Cepet, Randy. Aduh. Hah? Polisi? Iya, yaudah ya. Woi, bangun! Enak aja lu tidur. Nih, jangan kaget.
Bisa modar tau nggak? Ngomong nggak ada pelannya. Eh, dengerin ya.
Punya kabar bagus buat kalian berdua. Lu mau tau nggak? Kabar apaan?

Itu ngapain kok diem aja? Hah? Nyatok ntar. Wah, kayaknya kita nggak bisa lewat ya, Yang. Jalannya sempit.
Yaudah deh, kita jalan kaki aja ya.
Yaudah yuk. Eh, emang kamu kuat?
Kuat, dah nggak apa.
Aduh, aduh, aduh. Glenn, Glenn, aku capek banget.
Aduh, bentar lagi nyampe kok.
Harusnya tadi tuh kita nggak usah ke rumah Daddy dulu, langsung ke sini aja.
Udah, nggak usah dibahas ya.
yang penting sekarang kita buru buru
Perut gue lapar bener, Mas.
Kok udah gak ada ngasih makan kita nih?
Bagaimana sih urusannya?
Sama Bang, saya juga lapar nih.
Apa ya? Tuh bocah pada ke mana sih?
Penculik daglok lagi tuh, kagak baik lagi.
Kok sepi banget ya?
Iya, ayo deh, kita langsung masuk aja deh.
Jangan buru-buru dulu.
jangan kata udah ada pencuri
aduh udah udah udah
Wah!
Banyak ular, Ki.
Mas, lu dengar suara apa tuh?
Kayak suara perempuan.
Ular. Kamu tenang, sayang. Jangan panik ya.
Kita
aduh buki jangan be
Aduh, Lucky kangen, Be. Akhirnya lo temuin gue juga.
Ki, mendingan kangen-kangen aja sekarang ya.
Kita harus pergi dari sini.
Iya, sayang. Be, ntar di rumah aja kangen-kangenan yuk.
Tante, masuk yuk.
Aduh, Neng, makasih banyak ya.
Udah nyelamatin saya sama Bang Jaja.
Aduh, beribu terima kasih banget saya.
Udah, itu kan udah kewajiban kita.
Aduh, sakit sekali.